Semangatnya saya rasa ya sudah.
Keberhasilan kesuksesan Pak Jokowi.
Ini patut diapresiasi.
Dan kami Pak Prabowo.
Sudah menyatakan keyakinannya.
Banyak sekali program-program Pak Jokowi yang sangat baik.
Dan tentu Partai Demokrat.
Nanti pada saatnya akan memberikan.
Masukan-masukan juga, mungkin catatan-catatannya.
Saya rasa rekan-rekan Demokrat juga sudah.
Banyak memberikan masukan yang baik.
Dan banyak program Pak Jokowi yang saya rasa.
Mereka menganggap baik juga.